Inilah ulah nekat seorang pemuda saat mencuri diorama pocong di pos polisi Jalan Ahmad Yani, Kota Madiun, Jawa Timur, Minggu malam.
Dengan bangganya ia lalu memamerkan pocong yang dicurinya kepada dua rekannya yang juga naik sepeda motor sambil merekam seluruh kejadian itu.
Tak butuh waktu lama, polisi berhasil menangkap ketiga tersangka pelaku.
Di kantor polisi, tersangka mengaku mencuri diorama pocong untuk membuat konten video lucu-lucuan di Instagram milik pribadi.
Kami mengamankan 3 orang pria dewasa, bukan anak ya, karena usianya sudah di atas 18 tahun, yang telah mengambil diorama.
Itu kemudian diviralkan.
Nanti menunggu dari penyidikan.
Boneka pocong yang dicuri para tersangka merupakan diorama edukasi sosialisasi bagi masyarakat tentang bahaya COVID-19 pada masa PPKM darurat.
Ketiga tersangka kini masih diperiksa aparat.
Sebelumnya aksi pencurian pocong alat peraga PPKM darurat juga terjadi di Lamongan, Jawa Timur pada Jumat pekan lalu.
Empat anak muda membawa kabur pocong milik Polres Lamongan yang dipasang di alun-alun kota.
Keempat tersangka telah ditangkap polisi yang di antaranya masih anak-anak.
Para tersangka menyebut hanya iseng dan spontan mencuri untuk menakut-nakuti temannya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.